Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK hari ini.
Lukman diperiksa sebagai saksi untuk tersangka kasus dugaan suap pengisian jabatan di lingkungan Kementerian Agama, Romahurmuziy.
Lukman tiba di KPK sekitar pukul 9.45 waktu Indonesia Barat.
Politikus Partai Persatuan Pembangunan ini menyatakan kehadirannya Rabu pagi ini sebagai bentuk kooperatif untuk memenuhi kewajiban konstitusional dalam penegakan hukum.
Mengenai dokumen apa saja yang ia bawa, Lukman enggan menyebutkan lantaran hal tersebut merupakan materi perkara yang belum ia sampaikan kepada penyidik.
Selain Lukman, KPK juga memeriksa Kepala Kantor Wilayah Kemenag Provinsi Jatim, Haris Hasanuddin sebagai saksi untuk Romi.
Saya hadir di sini dalam rangka memenuhi undangan dari KPK yang ingin meminta keterangan.
Saya sebagai saksi dalam perkara.
Yang sedang ditangani saat ini oleh KPK.
Karenanya selaku warga negara tentu kehadiran saya merupakan upaya pemenuhan atau penunaian kewajiban konstitusional saya.
Yang harus kooperatif, yang harus mendukung penuh seluruh proses penegakan hukum yang dilakukan oleh lembaga penegak hukum.
Dan ini juga sekaligus wujud dari komitmen saya.
Menteri Agama dan seluruh keluarga besar Kementerian Agama yang akan terus kooperatif dan akan terus mendukung penuh kelancaran proses pengungkapan kasus yang sedang ditangani oleh KPK.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Gedung KPK Jakarta. Arman, keterangan apa saja yang diberikan Menteri Agama terkait pemeriksaan pada hari ini?
Eva, selain jawaban ataupun juga keterangan
Yang normatif seperti itu oleh Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin, seperti tadi yang sudah diperdengarkan bahwa ia datang untuk memenuhi panggilan sebagai hak konstitusional untuk penegakan hukum.
Kemudian juga sebagai bentuk kooperatif dari Kementerian Agama.
Lukman Hakim Saifuddin juga ditanya seputar uang sebanyak 10 juta rupiah yang ia terima dari Haris Hasanuddin.
Namun ternyata Lukman Hakim Saifuddin tidak menyebutkan bahwa ia menerima uang 10 juta dari Haris Hasanuddin, tapi melainkan
Lukman Hakim Saifuddin mengatakan bahwa memang ia sudah memberikan atau mengembalikan uang 10 juta tersebut kepada Komisi Pemberantasan Korupsi disertai dengan bukti bahwa ia telah mengembalikan uang tersebut.
Jadi pada saat ditanya oleh awak media apakah ia benar menerima atau tidak, ia tidak memberikan arahan ataupun juga jawaban yang spesifik apakah uang tersebut berasal daripada Haris Hasanuddin seperti.
Soal penggeledahan pada beberapa waktu yang lalu, tepatnya pada 15 Maret.
Pada saat KPK melakukan penggeledahan di kantor Kementerian Agama di ruang kerjanya yang waktu itu ditemukan uang sebanyak 180 juta rupiah dan juga pecahan 30 ribu dolar Amerika Serikat seperti itu.
Lukman Hakim Saifuddin juga mengatakan bahwa ini atau hal itu sudah merupakan ranah daripada penyidik dan agar supaya pers ataupun juga awak media tidak menanyakan hal itu lagi kepada dirinya, namun melainkan bertanyalah kepada pihak penyidik seperti itu.
Kalau kita menengok ke belakang, kenapa Lukman Hakim Saifuddin
Namanya mencuat, yaitu pada pra-peradilan Romahurmuziy yang dilaksanakan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada tanggal 7 Mei pada hari Selasa 2019 yang lalu, di mana Romahur Muzi menyebutkan bahwa ternyata Lukman Hakim Saifuddin menerima uang 10
Juta rupiah sebagai uang kompensasi daripada Haris Hasanuddin. Dan lewat pengacaranya.
Romahurmuziy waktu itu adalah Maqdir Ismail mengatakan bahwa.
OTT ataupun juga penetapan tersangka kepada
Romahur Muzi tidak sah.
Biro Hukum atau tim Biro Hukum KPK mengatakan bahwa.
Tim penyidik ataupun juga KPK sendiri telah menemukan cukup bukti yang kuat dan juga disertai dua alat bukti.
Lebih daripada dua alat bukti berupa dokumen, penyadapan, uang, dan barang elektronik, serta ada surat-surat lebih daripada 10 barang bukti yang sudah dikumpulkan.
Sehingga KPK atau tim penyidik KPK dan Biro Hukum KPK menentukan dan juga menyimpulkan bahwa telah terjadi tindak pidana korupsi penyuapan daripada Romahurmuziy.
Yang diterima oleh Romahur Muzi dari Muhammad Muafaq sebesar 50 juta rupiah dan dari Haris Hasanuddin sebesar 250 juta rupiah.
Jadi dua orang pejabat yang berada di lingkup Kementerian Agama, di mana Muhammad Muafaq merupakan Kakanwil Kementerian Agama Kabupaten Gresik.
Dan juga Haris Hasanuddin merupakan Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur melakukan penyuapan kepada Romahur Muzi.
Di mana kedua orang ini ternyata diketahui dalam waktu yang cukup dekat ingin naik jabatan menjadi kepala kantor wilayah.
Kepala Kantor Kementerian Agama di wilayah Gresik dan juga di Provinsi Jawa Timur.
Yang pertama, kita lihat dulu Haris Hasanuddin ternyata mendukung Muhammad Muafaq untuk naik sebagai Kakanwil Kemenag Kabupaten Gresik.
Dan untuk memuluskan niat ini, ternyata Haris Hasanuddin juga bekerja sama atau menghubungi staf khusus.
Daripada Menteri Agama yang bernama Gugus Joko Waskito untuk mengawal pencalonan daripada Muhammad Muafaq.
Tapi ternyata juga dibalik itu Muhammad Muafaq ternyata telah menghubungi.
Romahur Muzi untuk membantu pencalonan dirinya sebagai Kakanwil Kementerian Agama Kabupaten Gresik.
Di saat yang bersamaan atau hampir bersamaan pula Haris Hasanuddin juga mencalonkan diri sebagai Kakanwil Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Namun terkendala ia pernah menerima sanksi hukuman disiplin, yaitu pembatalan atau penundaan kenaikan gaji berkala selama 1 tahun.
Untuk itu juga Haris Hasanuddin kembali menghubungi staf ahli, staf khusus Menteri Agama untuk meminta bantuan dan juga.
Daripada Romahur Muzi yang saat itu juga merupakan Ketua Umum P3 dan duduk di Komisi 11 DPR RI.
Dan akhirnya pada saat meminta bantuan daripada Romahur Muzi, ternyata Haris Hasanuddin itu berhasil terpilih sebagai Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Dan dilantik pada 5 Mei 2019.
Setelah dari 5 Mei pelantikan daripada Haris Hasanuddin, kemudian pada 9 Maret 2019 Haris Hasanuddin bertemu dengan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Di Pondok Pesantren.
Tebu Ireng Jombang, di mana di pesantren Tebu Ireng Jombang tersebut ternyata Haris Hasanuddin diduga memberikan uang kompensasi sebanyak 10 juta rupiah.
Kepada Lukman Hakim Saifuddin sebagai tanda terima kasih bahwa ia telah dilantik dan diloloskan pada saat menjadi Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Dan akhirnya KPK juga meminta hakim tunggal menolak agar supaya menolak gugatan daripada Romahurmuziy dan juga mengatakan bahwa penyidikan terhadap Romahurmuziy ini.
Sudah berdasarkan hukum yang berlaku seperti itu.
Jadi sekali lagi kronologis kasus ini dimulai pada penyerahan uang di Pondok Pesantren Tebuireng pada 9 Maret
Kemudian pada 15 Maret 2019 KPK melakukan operasi tangkap tangan dan dilanjutkan dengan 18 Maret 2019 KPK melakukan penggeledahan.
Di ruang kerja Menteri Agama dan menemukan uang sebanyak 180 juta rupiah dan 30 ribu dolar Amerika Serikat seperti itu.
Baiklah, Arman Helmi melaporkan langsung dari Gedung KPK Jakarta. Terima kasih.